Karena kecintaannya terhadap buku, seorang ibu rumah tangga di Sidoarjo
Rela menjadikan rumahnya sebagai perpustakaan umum.
Ya, dengan koleksi bukunya yang mencapai belasan ribu.
Membuatnya meraih piagam Nugra Jasa Dharma Pustaloka dari Perpustakaan Nasional.
Rumah tipe 36 di perumahan Puri Larangan, Kecamatan Sidoarjo,
Kabupaten Sidoarjo ini sekilas tidak ada bedanya dengan rumah pada umumnya.
Namun jika masuk ke dalam rumah milik Iva Suraya.
Warga Kecamatan Gedangan, Kabupaten Sidoarjo ini.
Kita akan melihat ribuan buku yang tertata rapi di setiap sudut ruangan.
Sejak 7 tahun lalu, rumah yang dijadikan sebagai perpustakaan umum ini.
Setiap harinya selalu ramai dikunjungi anak hingga orang dewasa.
Untuk membaca koleksi buku yang ada.
Tempat yang nyaman seperti layaknya rumah sendiri.
Menjadikan daya tarik tersendiri.
Bagi pengunjung perpustakaan Bait Kata.
Untuk menyerap ilmu dari isi buku yang dibacanya.
Tak urung rumah perpustakaan Bait Kata ini pun.
Dijadikan ajang tempat hiburan untuk mengisi waktu luang.
Juga sebagai ajang menimba ilmu bagi para pengunjungnya.
Kembali seperti sebelumnya, Mas.
Kalau nggak ada buku, apakah di internet juga ada? Gitu.
Karena buku juga kita perlu.
Karena buku itu nggak sama sama yang ada di internet.
Gitu loh. Karena buku lebih lengkap itu.
Berawal dari kecintaannya terhadap buku.
Iva Suraya terinspirasi untuk mendirikan rumah perpustakaan Bait Kata.
Dengan merelakan rumahnya dijadikan perpustakaan.
Dengan kerja keras dan tanpa bantuan dari pemerintah.
Dari hanya 3.000 koleksi bukunya.
Kini koleksi buku di rumah perpustakaan Bait Kata ini mencapai 11.000 buku.
Koleksinya merupakan buku terbitan era 80-an hingga saat ini.
Mulai dari karya budayawan kondang MH Ainun Najib.
Hingga cerita lupus dan komik.
Masa kini untuk anak-anak.
Karena pada dasarnya saya mencintai buku.
Sangat mencintai buku.
Ketika saya punya anak-anak.
Saya mendapatkan kebahagiaan-kebahagiaan, kegembiraan.
Kegembiraan bersama mereka.
Adalah juga dengan buku-buku.
Kenapa ini tidak kita tularkan pada orang lain?
Jeripayahnya mendirikan perpustakaan umum ini.
Membuat Iva mendapatkan piagam Nugra Jasa Dharma Pustaloka.
Dari pemerintah melalui Perpustakaan Nasional.
Kategori penggiat literasi masyarakat.